Bisnis pergudangan, perkapalan, dan juga bongkar muat membuat dirinya akrab dengan bisnis pelayaran.
Saya sudah bersama Carmelita Hartoto, Ketua Umum dari Indonesian National Ship Owners Association atau INSA.
Ibu boleh dijabarkan INSA, bisnis perkapalan dan juga dukungannya terhadap perekonomian Indonesia.
Indonesian Ship Owners Association ini sudah ada dari tahun 1960.
Di mana itu adalah bergabungnya semua pengusaha-pengusaha pelayaran nasional.
Ini adalah suatu perusahaan, perkumpulan perusahaan-perusahaan.
Di mana anggotanya sudah sampai 1.400 perusahaan yang bergabung.
Dan tujuan mereka kami bergabung itu tentunya untuk mewujudkan atau memperjuangkan keadilan yang dituangkan di Undang-Undang 1945.
Di mana kita juga harus memastikan.
Bahwa perkembangan dari pelayaran ini harus tumbuh pesat.
Dan juga kita memastikan bahwa arus barang yang ada ini akan lancar dengan adanya pelayaran nasional.
Indonesia sebagai poros maritim dunia dan target Pak Presiden ekspor untuk menjadi mesin penggerak perekonomian.
Ada target tertentu, Bu, dari INSA untuk mendukung ini?
Kami menyambutnya dengan baik, ya, keinginan dari Presiden untuk mengutamakan ekspor.
Karena dengan beliau mengutamakan ekspor ini.
Kebetulan dalam kebijakan paket kebijakan 15 sudah ada turunannya itu Permendag 82.
Di mana kapal-kapal nasional ini ke depannya akan mengangkut barang ekspor dan impor dari negara Indonesia ini.
Sehingga tentunya kita sebagai pelayaran nasional bersemangat sekali.
Dan berharap bahwa.
Permendag ini akan berjalan dengan mulus.
Tentunya pasti akan ada roadmap-nya.
Seperti halnya kita waktu itu mempersiapkan kabotaj kita.
Ini kita sebut Beyond Cabotage.
Dan itu akan memerlukan waktu.
Dengan roadmap tersebut, saya harapkan dari semua pihak.
Karena ini semua pihaknya, artinya pemilik barang,
Dan asuransi dan asosiasi-asosiasi yang lain itu juga terkait dalam hal ini.
Mendukung, ya, mengharapkan mendukung dari Permendag tersebut.
Karena ini sesuatu yang diinginkan oleh pemerintah.
Dan kita pun juga sebagai pelayaran nasional memperjuangkan ini dari tahun 2012.
Sudah ada kesepakatan pada saat itu, menterinya masih Pak Gita Wirjawan.
Sudah ada pencatatan, sampai pencatatan saja.
Disepakati oleh beberapa asosiasi.
Dan kemudian baru sekarang ini di zamannya Pak Enggar.
Karena beliau juga yang berusaha untuk supaya semangat ekspor ini apa namanya tumbuh.
Sehingga beliau juga mewanti-wanti kepada kita.
Agar Permendag ini juga jangan sampai artinya menghambat ekspornya kan gitu.
Bahwasannya ini perlu roadmap, persiapan yang cukup panjang lah gitu.
Jadi untuk teman-teman daripada pemilik barang.
Yang terutama adalah di CPO, beras maupun batubara.
Jangan khawatir, jangan merasa bahwasannya.
Oh, nanti ini dengan kebijakan ini harus langsung bendera merah putih.
Semangatnya dulu kita juga tahu bagaimana kita mempersiapkannya.
Juga perlu waktu.
Ya, tapi harus sama-sama lah, sama-sama menjalankannya.
Dan sama-sama harus punya sama-sama keinginan untuk ini supaya berhasil.
Karena apa pun kalau tidak.
Ke depan selalu kapal-kapal asing saja yang mengangkut barang-barang ekspor impor kita gitu.
Kemudian sebenarnya kendala apa sih Bu yang ditemui di bisnis?
baik yang perusahaan atau perusahaan perusahaan
Berasal dari dalam negeri maupun dari luar negeri.
Dan bagaimana mengatasinya?
Kendala itu kebanyakan adalah kendala dari kebijakan-kebijakan yang ada di negara sendiri.
Yaitu misalnya kebijakan dalam interest rate yang kita punya saat ini.
Yang kedua, seperti halnya BBM kita, kita masih dikenakan PPN.
Di mana negara lain tidak dikenakan PPN.
Ya, selama ini ya kita berjalan dengan apa yang ada. Ya.
Tentunya ya apa, mungkin kalau di dalam negeri kita masih bisa bersaing.
Tapi kalau ke luar negeri ya boleh dibilang karena di luar negeri itu juga orang apa kapal-kapal asing itu lebih efisien.
Dan lebih mungkin lebih mendapat kemudahan-kemudahan dari negaranya.
Ya, mereka mungkin lebih.
Lebih baik daripada kita gitu ya.
Tapi dengan sekarang ini tentunya kita dengan ada kebijakan nomor 15.
Dan kita juga terus meminta kepada pemerintah untuk supaya apa yang kebijakan-kebijakan yang diterapkan di negara lain.
Tolong disamakan seperti di negara kita sendiri.
Sehingga ke depan kita akan lebih efisien dan akan lebih baik.
Bicara paket kebijakan ekonomi yang kelima.
yang kita tahu pemerintah fokus untuk mengembangkan
Yang kita tahu pemerintah fokus untuk mengembangkan.
Apakah ini akan mampu untuk mendukung teman-teman di INSA, Bu?
Sekarang dikeluarkan di zamannya Pak Enggar, yaitu Permendag 82.
Di mana ekspor dan impor kita ke depannya ini akan diangkut oleh pelayaran nasional.
Paling tidak ada beberapa komoditas yang diunggulkan.
Yaitu seperti CPO, batu bara, dan beras.
Nah, ini ke depan tentunya akan ada roadmap-nya. Roadmap-nya.
Seperti bagaimana kabotaj.
Kita sebut ini adalah suatu namanya beyond cabotage.
Ini kita buat sendiri, Mbak.
Karena adalah ini angkutan ekspor dan impor kita.
Untuk barang-barang yang ke luar negeri.
Sehingga diharapkan ke depan mungkin sebagian itu diangkut oleh kapal-kapal nasional.
Tentunya tidak serta-merta harus langsung kapal-kapal nasional.
Karena kita sendiri juga belum punya banyak kapal untuk membawa barang-barang tersebut.
Sehingga ada roadmap-nya lah yang nanti akan dibuat oleh perdagangan.
Juga mungkin dari perhubungan juga.
Kita akan buat roadmap bersama-sama dengan asosiasi-asosiasi lainnya.
Dengan kapal-kapal Indonesia.
Dan perlu waktu memang, perlu waktu.
Nah, ini harus bukan hanya dari pelayaran nasional saja.
Tapi kita juga ingin supaya teman-teman dari asosiasi lainnya atau pemilik-pemilik barang juga mensupport ini.
Bu, dalam beberapa tahun terakhir ini kita tahu harga komoditas kan anjlok ya Bu ya.
Dan ini membuat permintaan pengapalan juga ikut melemah.
Lalu bagaimana sih teman-teman dari pelaku usaha atau INSA ini melewati ini semua?
Ya, terus terang memang berat ya.
Kemarin ini terutama dari bidang offshore dengan anjloknya minyak sampai.
Berapa kemarin, 50 dolar ya, 40 dolar ya gitu ya.
Sekarang sih sudah mulai naik kan ke 65 atau 75.
Tapi tetap aja belum ada pengeboran lagi. Kan.
Banyak sekali pekerjaan-pekerjaan yang dinego.
Juga ada yang diberhentikan pekerjaannya.
Sehingga memang teman-teman banyak mendapatkan kesulitan terutama dengan hubungan mereka dengan bank.
Jadi cukup menderita lah teman-teman, terutama yang offshore.
Akan tetapi ke depan kita harapkan ini akan ada perubahan, ya.
Mengatasinya tentunya kita juga terus bicara dengan pemerintah pada saat itu.
Agar supaya juga tidak serta-merta memotong.

Itu semena-mena.
Karena kita punya utang-utang kepada bank-bank yang ada kan begitu.
Tapi kita juga melihat ke depan di tahun 2018 ini dengan harapan yang lebih lagi.
Dengan juga ada energi pembaruan tadi.
Ya, kita harapkan juga ada bisnis-bisnis baru yang bisa diangkut oleh pelayaran nasional.
Tahun 2018 kan ada potensi kenaikan Ibu harga komoditas.
beberapa pengamat menurut ibu
beberapa pengamat meramalkan gitu
Dari INSA sendiri akan ada pertumbuhan berapa persen mungkin dibandingkan tahun-tahun sebelumnya?
Waduh, saya terus terang tidak berani mempredik terlalu tinggi.
Terlalu agresif, benar.
Karena saat ini kalau yang saya lihat itu pergerakannya banyak dengan apa, mungkin dari yang ekspor-ekspor.
Mungkin dari yang ekspor mungkin ya.
Yang masih bisa kita bayangkan akan ada tumbuh ya.
Tapi dan infrastruktur juga kan.
Kalau kita lihat kan wah, luar biasa nih Pak Jokowi mencoba untuk membangun terus infrastruktur kita.
Tapi banyak juga usaha-usaha yang lain yang masih lemah ini.
Ya, jadi mungkin hanya baru bisa saya prediksi bahwa 6-7% lah.
2018 ini.
Biasa kemarin-kemarin kita mungkin berani dengan bilang, oh ini akan pertumbuhan 10% dari tahun ke depan, satu tahun ke depan.
Tapi saya pikir mungkin 5-6%. Ya.
Apa akan ada pertumbuhannya.
Tidak terlalu, belum berani dibilang terlalu pesat lah gitu, belum.
Oke, Ibu, dengan semua permasalahan yang masih belum ada jalan keluarnya, Bu, di industri perkapalan.
Apa sih Bu kebijakan yang diharapkan dari pemerintah untuk bisa ke depannya lebih berkembang lagi industri perkapalan niaga kita?
Tentunya kembali lagi soal kebijakan ya.
Jadi kalau kebijakan dari pemerintahnya masih belum pro pada pelayaran, ya berat untuk kita.
Kembali lagi soal kita ngomong interest rate.
Saya rasa bukan hanya di pelayaran saja, tapi di industri-industri yang lain juga selalu berbicara tentang interest rate.
Ya, mungkin harus pemerintahnya harus mulai mendengar bahwa interest rate kita tuh tinggi.
Di negara-negara lain itu tidak sebesar setinggi kita.
Kita 9 sampai 11% itu sangat-sangat tinggi.
Saya pikir jadi hal seperti ini agak menyulitkan kita.
Juga BBM, BBM kita kena PPN.
Di negara-negara lain tidak dikenakan.
Sehingga mereka lebih efisien, lebih.
Lebih murah daripada kita sebagai pelayaran di Indonesia.
Dan ini saya rasa bukan hanya dialami di laut saja.
Tapi di darat maupun di udara juga mengalami hal yang sama.
Untuk BBN dan PPN-nya dalam angkutan dalam negeri itu masih dikenakan PPN.
Untuk transportasi laut, darat, dan udara.
Dan itu saya rasa yang saya harapkan dari pemerintah mendengar apa yang saya sampaikan.
Bahwa bukan saja saya sebagai apa namanya ketua INSA yang bergerak di transportasi laut.
Tapi saya yakin teman-teman yang bergerak di udara maupun di darat mengalami hal yang sama.
Semoga harapannya juga bisa didengar oleh pemerintah ya Bu ya.
terima kasih sudah bersama saya di indonesia